Tim gabungan tanggap bencana Natuna menyatakan jumlah korban tewas akibat tanah longsor di Pulau Serasa Natuna, Kepulauan Riau mencapai 10 orang.
Enam korban di antaranya sudah teridentifikasi.
Data dari tim gabungan tanggap bencana Natuna pada Selasa pukul 4 pagi menunjukkan.
Selain ada 10 korban tewas, 4 orang menderita luka parah, 4 orang dalam kondisi kritis, dan 42 orang belum ditemukan.
Tanah longsor juga menyebabkan 27 rumah tertimbun tanah, akses terputus, listrik padam, dan jaringan komunikasi terganggu.
Hingga saat ini jumlah pengungsi mencapai 1.216 jiwa.
Untuk sementara mereka ditampung di masjid, puskesmas, pos lintas batas negara, dan sekolah.
Mereka membutuhkan bantuan makanan, air bersih, selimut, alas tidur, dan juga perlengkapan bayi.
Distribusi logistik untuk korban tanah longsor telah dikirim oleh pemerintah Kabupaten Natuna.
Serta pemerintah Provinsi Kepri.
Dengan menggunakan kapal laut dan masih dalam perjalanan.
Pencarian korban yang diduga tertimbun pada Senin malam sempat dihentikan karena terjadi tanah longsor susulan.
Proses pencarian dilanjutkan Selasa pagi.

Apa namanya? Logistik. Tapi persoalannya kan kita baru lewat tadi. Kalau orang patah, orang sakit, mungkin tambah sakit itu kondisinya.
Jadi makanya kita arahkan ke Pontianak aja.